24 jam. Jika terlambat dari waktu yang ditentukan 1 kali 24 jam, maka akan diberikan hadiah 50.000 per hari untuk setiap keterlambatan.